sampai jumpa di video selanjutnya
Sedikit apa? Sat. Sat.
Tapi asal dengan satu syarat.
Apa aja gue lakuin.
Lepas.
Hati-hati. Tante.
Aku gak tega.
Aku nggak tega.
Kok mereka itu jahat banget.
Sampai mama itu kayak begitu.
Kalau nggak ada kamu mungkin mama itu udah meninggal.
Aku akan tetap di sini.
Selama aku bisa.
Selama aku mampu.
Kamu tenang ya.
Kamu tolong jaga mama ya.
Aku pergi sebentar.
jangan sampai mama itu gerak gerak
Jangan lupa pakai tusuknya.
Kan udah nggak ada urusannya.
Tolong Tante jangan setega itu sama Mama.
Tadi mama hampir bunuh diri.
Kalau nggak ada Dewi tadi.
Tadi Mama.
Pesawat terbang tinggal landas ngeng.
Acara TV itu mengungkapkan kebenaran.
Kok pakai mau bunuh diri segala?
Aduh, terima aja kenyataannya.
Kasihan mama, Tante.
Tadi mama itu hampir mati.
Tolong jangan siksa mama terus.
Tanpa disiksa sama tante.
Mama udah tersiksa kok.
Tante itu nggak punya belas kasihan sedikit apa?

Gue akan jamin semua ini selesai.
Tapi asal dengan satu syarat, Ndre.
Apa aja gue lakuin buat lo.
Lo kasih Dewi buat gue.
Lo itu udah gila, Basat.
Dan gue nggak mungkin kasih Dewi sama lo.
Cinta dalam sepotong roti.
Pantes Tanti mau bunuh diri.
Anaknya lebih cinta sama pacarnya dibanding.
Tante nggak usah ikut campur masalah ini.
Udah mendingan Mama masuk aja.
Ini urusan aku sama Andre.
Oke, Mama masuk.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu harus menang, Satria.
Udah aman, masuk ya.
Lo sekarang udah dapetin semuanya, Sat.
Lo cucu kesayangan nenek.
Dan lu udah pimpin perusahaan.
Apa itu kurang semuanya? Hah?
Tapi semua itu nggak berarti apa-apa buat gue, Andre.
Sebelum gue dapetin orang yang paling gue cintai.
Gue akan balikin semuanya sama lu.
Gue gak butuh jabatan.
Sekali lagi gue bilang, gue gak butuh jabatan.
Gue akan maafin juga kesalahan nyokap lo ke gue.
Tapi asal itu, lo kasih Dewi buat gue.
Gue gak akan kasih Dewi buat lo, Sat.
Dan sampai kapan pun, gue gak akan kasih Dewi sama lo.
Lu nggak usah keterlaluan, Sat.
Keterlaluan lo bilang.
Gue rasa permintaan gue ini gak muluk-muluk, Dre.
Selama ini kan gue selalu mengalah sama lo.
apa salahnya sih lo sekali sekali mengalah sama gue
Dan satu lagi, Andre.
Lo juga harus berkorban dong buat nyokap lo.
Gak ada ruginya juga kan buat lo.
ya udah gini aja
Mendingan sekarang lu balik.
Ya, kalau lo udah tahu jawabannya, lo balik lagi ke sini.
Soalnya gue masih banyak urusan di dalam.
Tadi mau kasih syarat apa ya buat Andre supaya dia betul-betul menderita.
Tapi tadi kamu bilang kalau Andre.
Harus ninggalin Dewi, terus diserahin.
Kamu masih suka sama Dewi kan?
Aku menyuruh Andre meninggalkan Dewi karena aku memang masih mencintai Dewi.
Ya, memang itu kenyataannya, Pak.
Sayang, kamu itu udah bisa melihat sekarang.
Kamu masih mau sama gadis kampungan itu?
Udah gitu bekas pacarnya Andre.
Aduh, ada udel ditusuk anting.
Nggak level, Cing.
Mama ingat nggak aku pernah bilang?
Kalau aku mau dioperasi karena aku ingin melihat Dewi.
Dan sekarang aku udah bisa melihat, Ma.
Aku harus mendapatkan dia.
Karena cuma Dewi yang bisa membuat aku bahagia, Ma.
Dan aku nggak akan membiarkan kebahagiaan itu pergi begitu aja.
pokoknya aku harus mendapatkan dewi
Di sini. Tante,
Lagi pergi sebentar.

Dewi takut kalau tante sendiri nanti.
Nanti Tante coba bunuh diri lagi.
Kamu pikir kamu bisa menyelesaikan masalah saya?
Hanya dengan mati, tahu nggak, saya bisa lepas dari semua masalah.
Mati adalah jawaban saya. Tapi apa? Kamu gagalin itu semuanya.
Rusak semuanya lagi.
Waalaikumsalam, Indre. Kamu habis dari mana?
Ah.
Kamu abis nemuin Satria sama Tante Indi ya?
Aku belum ketemu sama mereka.
Lo ke gue. Tapi asal itu, lo kasih Dewi.

Sampai jumpa.
takut integerip ada energi provost